Vaksin merah putih buatan dalam negeri memasuki tahap penyusunan roadmap.
Pengembangan vaksin dalam negeri ini melibatkan 7 platform.
Yakni Kementerian Riset dan Teknologi.
Badan Riset Inovasi Nasional.
Lembaga Biologi Molekuler.
Serta sejumlah perguruan tinggi.
Roadmap pengembangan vaksin merah putih ini dimulai dari hulu sampai hilir.
Mulai dari isolasi tentang virus yang beredar di Indonesia.
Sampai bibit vaksin. Amin.
Untuk pengembangan vaksin merah putih bekerja sama dengan beberapa pengembang. Nah, kemudian tentu vaksinasi ini yang
Salah satunya Sinovac.
Uji klinis nantinya juga akan didampingi oleh BPOM.
Agar mendapatkan sertifikasi untuk keamanan produksi massal.
Termasuk vaksin ini menerapkan.
Nah, untuk vaksin merah putih sendiri.
Ini ada beberapa platform.
Ya, paling tidak 7 platform.
Yang kemarin kesepakatan kita.
Untuk kita fokuskan ke tiga platform.
Termasuk BPPT yang juga mengembangkan ajuvan.
Dan akhir-akhir ini sangat cukup aktif di vaksin merah putih.
Nah, nanti mengenai proses roadmap-nya.
Ini sedang disusun.